Keberadaan Kartu Identitas Anak atau KIA masih belum banyak diketahui oleh warga Kota Bandung.
Minimnya informasi dan sosialisasi terkait manfaat KIA menjadi penyebab rendahnya partisipasi warga Bandung.
Untuk segera mendapatkan kartu identitas anak.
Pemerintah Kota Bandung sejak 2 tahun lalu sudah menerbitkan Kartu Identitas Anak atau KIA.
Namun hingga saat ini masyarakat Kota Bandung belum sepenuhnya memiliki kartu identitas anak.
Bahkan, masih banyak masyarakat yang belum mengetahui keberadaan kartu ini.
Mau dikoordinir sama sekolahnya anak-anak, jadi biar sekalian. Ya kalau ada manfaatnya ya mau gitu. Meski demikian, di antara masyarakat Kota Bandung ada juga yang telah memiliki KIA.
Salah satunya Oom Istiqomah.
Walaupun tidak mengetahui.
Secara pasti manfaat KIA.
Ibu tiga anak ini mengaku telah memiliki KIA untuk anak bungsunya sejak 5 bulan lalu. Kita belum mengetahui apa gunanya untuk apa saja. Yang ada dalam benak saya itu hanya.
Sekedar identitas aja dulu gitu, seperti itu. Jadi makanya saya perlu bikin gitu. Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Bandung mengakui.
Masih banyak masyarakat yang belum mengetahui keberadaan KIA.
Untuk itu, sosialisasi KIA akan terus dilakukan agar masyarakat semakin paham manfaat kartu identitas anak.
Hingga saat ini Disdukcapil Kota Bandung baru menerbitkan 24.000 KIA.
Sementara jumlah anak di bawah usia 17 tahun di Kota Bandung tercatat sekitar 710 ribu anak.
Sosialisasinya macam-macam, macam-macam melalui media elektronik, kemudian media cetak.
Ini juga salah satu bagian dari.
Sosialisasi kita sebetulnya mudah-mudahan bisa terbantu ini kaitan dengan kianya ya.
Tetapi sebetulnya sosialisasi kita menyeluruh kaitan dengan tertib administrasi kependudukan.
Juga kita kerjasama dengan kewilayahan kan sosialisasinya.
Setiap bulan kita keliling ke kecamatan-kecamatan untuk bertemu dengan elemen-elemen masyarakat.
Untuk menyampaikan berbagai program administrasi kependudukan ini.
Di antaranya di dalamnya ada kartu identitas anak juga.
UU mengatakan untuk membuat KIA warga hanya perlu mengajukan.
Ajukan permohonan dengan melampirkan kartu keluarga, akta kelahiran, KTP orang tua, dan pas foto anak.
Selain sebagai identitas anak, pemegang KIA juga akan mendapatkan berbagai keuntungan.
Seperti potongan harga dari tempat rekreasi, bimbingan belajar, hingga toko buku.